Banyak cara untuk menarik minat wisatawan berkunjung ke suatu daerah.
Nah, di Kota Semarang, Jawa Tengah ada bus wisata yang akan membawa Anda berkeliling kota secara gratis.
Ke mana saja bus wisata ini akan menuju?
Anita Mai akan mengajak kita ke tempat yang seru-seru di Semarang.
Hai pemirsa, akhir pekan kali ini saya akan mengajak Anda semua untuk berkeliling kota Semarang. Tapi kali ini jalan
Jalannya beda. Selain bisa mengunjungi beberapa destinasi wisata sekaligus, jalan-jalan ini gratis alias tidak dipungut biaya apa pun. Tapi saya bukan mau jalan-jalan pakai kereta kuda kayak gini ya. Saya mau mengajak Anda semua untuk berjalan-jalan dengan
Bus pariwisata Kota Semarang. Bus wisata ini beroperasi mulai pukul 8 pagi.
Untuk hari biasa, jadwalnya 3 kali sehari.
Sementara setiap akhir pekan ada 4 kali perjalanan.
Saat akhir pekan seperti ini, biasanya bus lebih ramai karena banyak wisatawan yang datang dari luar kota.
Jadi kalau mau berdiri di depan sini itu harus seizin petugasnya. Jadi nggak boleh sembarangan berdiri di depan sini ya. Soalnya aku lagi mau ngambil gambar dan dibolehin sama bapaknya. Boleh ya Pak ya, asal aman ya.
Tempat pertama yang kami datangi adalah Kota Lama.
Tempat ini dulunya adalah pusat perdagangan pada abad ke-17 hingga 20.
Selain mengenal sejarah, bangunan berarsitektur Eropa di sini juga jadi lokasi asyik buat foto-foto untuk menghias laman media sosial.
Salah satu ikon Kota Lama adalah Gereja Blenduk.
yang dibangun pada seribu tujuh ratus lima puluh tiga oleh eropa
1953 oleh arsitek dari Belanda.
Dinamakan Gereja Blenduk karena atapnya berbentuk kubah yang blenduk alias membulat dalam bahasa Jawa.
Di kawasan yang sama juga ada Taman Sri Gunting.
Wisatawan bisa berfotoria dengan beragam latar yang disediakan pengelola.
Kenapa milih Kota Lama nih buat jadi lokasi wisata? Apa ya?
Soalnya tempat bersejarah gitu.
Soalnya ada nuansa Belandanya gitu loh, Mbak.
Jadi kayak lucu gitu kalau buat difoto. Iya, lebih. Oh gitu.
Sudah puas menjelajah kawasan Kota Lama, tujuan berikutnya adalah Kampung Pelangi.
Aslinya, kampung ini bernama Wonosari di Kecamatan Semarang Selatan.
Sejak 2017, kampung ini diubah menjadi tujuan wisata dengan
Tampilan warna-warni bak pelangi.
Kampung Pelangi juga dihiasi berbagai ornamen dengan memanfaatkan barang bekas.
Tempat yang sangat cocok untuk berfoto.
Pokoknya hasrat narsis tertuntaskan di sini.
Eh, ini dari mana nih?
Wah, jauh banget dari Tegal.
Ini liburan atau?
Kenapa sih milih ke tempat sini?
Liburannya?
Ya, karena dekat dari Tegal sih.
Terus kan juga belum pernah ke sini.
Kalian carilah gimana wisata Semarang gimana itu.
Terus kelihatannya juga menarik gitu.
Buat apa nih foto-fotonya?
Bus wisata mengakhiri perjalanannya di Kampung Pelangi dan kembali ke museum.
Namun belum lengkap rasanya kalau kita tidak mencoba kuliner kota Semarang.
Saya pun memutuskan untuk mencari pengganjal perut.
Saya pun jadi penasaran mencoba menyajikan makanannya.
Nah, kalau yang ini penyajian.
Penyajiannya unik karena menggunakan nitrogen sebagai pembeku makanan.
Efeknya, makanan jadi terlihat berasap.
Wah, ini sih layak diunggah ke sosial media ya.
Sekarang saatnya mencicipi makanan andalan.
yang merupakan kombinasi
Yang merupakan kombinasi.
Makanan Prancis dan saus asli Banjarmasin.
Yang satu ini juga tak boleh dilewatkan.
Minuman yang memadukan berbagai jenis coklat.
Lengkap sudah perjalanan keliling Semarang.
Wisata tuntas, perut pun kenyang.
Anita Mae, Semarang.